Demi menghindari petugas agar tidak ditilang,
Pengendara sepeda motor ini nekat putar arah di jalur bus Transjakarta.
Jalan Daan Mogot, kawasan Sumur Bor, Cengkareng, Jakarta Barat.
Bahkan, pengendara ini justru meninggalkan kendaraannya begitu saja.
Dan melarikan diri meski sebelumnya sempat diberhentikan petugas.
Petugas kepolisian pun langsung menyita sepeda motor pelanggar.
Dalam operasi sterilisasi jalur bus Transjakarta ini,
Petugas berhasil menjaring dan menilang kurang lebih 100 pengendara roda 2 yang melanggar.
Pengendara roda 4 yang nekat melintas di jalur bus Transjakarta ini juga turut ditilang oleh petugas.
Meski razia jalur bus Transjakarta sering kali digelar petugas,
Namun masih ada saja pengendara yang melanggar.
Para
Pengendara yang melintas di jalan tol tampaknya harus berhati-hati.
Ini adalah video kejadian pasca peristiwa pelemparan batu.
Terhadap 7 mobil yang melintas di Jalan Tol Tangerang Merak pada Jumat sore lalu.
Kejadian ini tepatnya di kilometer 47 di Desa Songgom Cikande, Serang, Banten.
Suami saya kena tangannya, orang juga nih sama kena nih. Pelaku melempar 7 kendaraan dengan sebongkah paving block dari atas jembatan layang.
Dan mengenai kaca depan mobil, juga kaca samping mobil.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut.
Pengendara dan penumpang mengalami luka pada lengan dan bagian dada.
Beruntung polisi berhasil menangkap pelaku pelemparan di lokasi kejadian pada Sabtu.
Kapolres Serang AKBP Mariono menyatakan.
Pelaku yang diduga mengidap gangguan jiwa ini.
Diringkus polisi dan petugas tol ketika berpatroli di sekitar tempat kejadian.
Dikarenakan apabila kita menjawab pertanyaan jawaban dari yang bersangkutan ini.
Selalu tidak jelas.
Ya, dimungkinkan bahwa yang bersangkutan ini adalah ODGJ.
Orang dalam gangguan jiwa.
Pihak kepolisian akan berkoordinasi dengan Rumah Sakit Dr. Derajat Prawira Negara Serang.
Untuk memeriksa kejiwaan pelaku.
Polisi juga menyatakan jika ada keluarga yang merasa kehilangan anggota keluarga.
Dan mengenal pelaku agar mendatangi Polres Serang.
Tim Liputan CNN Indonesia.